Terdakwa Setia Novanto mengaku telah membuat catatan khusus soal bagi-bagi uang dalam proyek pengadaan kartu tanda penduduk elektronik.
Hal itu dikatakan Novanto seusai mendengar kesaksian Andi Agustinus alias Andi Narogong di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Senin kemarin.
Dalam persidangan yang digelar di Pengadilan Tipikor Jakarta Senin kemarin, Novanto membantah tentang penerimaan jam tangan Richard Mille hingga perannya menagih fee kepada para vendor proyek.
Namun Novanto mengaku telah mengantongi nama-nama para anggota dewan yang ikut menikmati duit korupsi KTP elektronik.